Papa mau Amira makan bareng sama kita? Untuk apa Papa ngajak-ngajak?
Amira. Nanti malah mengganggu acara kita lagi. Nggak akan mengganggu kok, Pa. Aku juga mau Amira makan di sini bareng-bareng sama kita. Zaira panggil dulu ya, Pa. Zaira. Sekarang kamu keluar.

Pasti kasar banget sama dia. Gak usah kamu tanya-tanya soal itu sama ibu. Ya, tapi kenapa harus kayak gini, Bu? Kenapa? Gara-gara dia mirip ayah. Jadi dia ngingetin ibu sama semua kenangan tentang ayah. Gak usah kamu sebut-sebut ayah kamu. Sekarang bawa dia pergi. Bawa dia pergi dari
Amira nggak mau dia pingsan lagi, Bu.
Ayo dong, Bu, tolong izinin dia sebentar tinggal di sini.
Amira mohon, Bu.
Kalau kamu mau nolongin dia, bawa dia.
Ibu nggak peduli.
Yang penting jangan pernah dia menginjakan kaki di rumah ini lagi.
Bawa dia pergi.
Lagian ibu kamu punya hak untuk melarang saya.
Melarang saya tinggal di sini atau tidak.
Yaudah kita cari kontrakan yang lain aja ya, Pak.
Kamu gak usah ikut.
Biar saya sendiri aja.
Saya takut di jalan nanti Bapak kenapa-napa.
Terima kasih ya.
Untuk sewa di bulan pertama harus bayar sekarang, Pak.
Kalau harus bayar sekarang, saya tidak ada uangnya, Pak.
Saya cari tempat lain saja.
Tapi kalau cari di tempat lain,
Belum tentu bisa nemu yang semurah ini.
Sebetulnya aku udah uang sih dari bayaran jadi supir Rizky.
Tapi sebenarnya itu buat nyicil utang.
Tapi aku juga gak tega sama papanya Rizky.
Dia kelihatannya masih lemah banget.
Kasian kan kalau dia harus cari-cari lagi.
Apalagi setiap melihat dia.
Aku selalu ingat sama ayah.
Dan kelihatannya dia.
Dia nggak sekaya Bu Leni.
Pakai uang saya aja dulu, Pak.
Kamu kan masih banyak kebutuhan.
Ini Pak 200 ribu kan? Dijadiin.
Langsung aja ya Pak hari ini.
Ya, terima kasih ya, Mbak. Ini kunci ya, Mbak.
ya makasih pak
Setelah saya punya pekerjaan.
Ya udah sekarang saya tinggal dulu ya, Pak.
Bapak istirahat dulu aja di sini.
Biar saya cariin Bapak makanan.
Apa kamu benar-benar anak angkat saya seperti kata Wisnu, Amira?
Maafkan saya yang tidak bilang ke kamu kalau saya bukan papanya Rizky.
Karena saya takut dengan Prabu Wijaya yang kelihatannya dekat sama kamu.
Lagi pula, saya nggak tahu kenapa ibu kamu bilang saya ini bukan suaminya.
Padahal Wisnu bilang saya ini suami.
Bapak itu sukanya makan apa ya?
Harusnya tadi aku tanya dulu sama dia.
Ada cuka mie rebus.
Beliin itu aja deh, aku juga lagi pengen.
Iya Mbak, pesen apa?
Pesen mie rebusnya dua ya. Yang satu telurnya dadar, yang satu.
Saya pesan satu lagi mie rebusnya ya. Kuahnya sedikit, telur setengah matang.
Nih ya, cobain ini dulu.
Aku peseninnya sama seperti kesukaan ayah aja kali ya.
Ya biarpun ibu yakin banget kalau bapak itu bukan ayah.
Tapi nggak salah kan kalau aku pesenin makanan kesukaan ayah?
Yang satu lagi mie rebus kuahnya dikit aja tapi telurnya setengah matang.
Ini Mbak minumnya. Terima kasih, Mbak. Nanti saya panggil lagi. Baik, Pak. Amira.
Tapi kenapa karena Amira yang mengalami, saya jadi nggak tega ya?
Papa mau dessert juga nggak, Pa?
Mau cake atau apa gitu?
Papa mau Amira makan bareng sama kita?
Untuk apa Papa ngajak-ngajak Amira?
Nanti malah mengganggu acara kita lagi.
Nggak akan mengganggu kok, Pa.
Aku juga mau Amira makan di sini bareng-bareng sama kita.
Zaira panggil dulu ya, Pak.
Kamu di sini?
Aku lagi makan sama papa di dalam, terus aku ngeliat kamu di luar. Nah, ini pesanannya.
Yang kuahnya sedikit, telurnya setengah mateng, karetnya dua, ya Mbak ya.
Kuahnya sedikit dan telurnya setengah matang.
Saya pesen satu lagi ya.
Mie rebus, kuahnya sedikit, telur setengah matang.
Sebentar ya, Pak.
Dan juga papa itu.
Papa itu kan ayahnya Amira.
Amira, kamu pesan makan itu untuk siapa?
Mie rebus, kuahnya sedikit dan telurnya setengah matang.
Itu bukannya makanan kesukaan ayah.

kok kamu bisa tahu makanan kesukaan ayah kamu

Jadi dulu, sebelum aku kenal sama kamu dan juga ayah kamu,
Kita pernah nggak sengaja ketemu dan kita memesan makanan yang sama.
Mie rebus kuahnya sedikit dan telurnya setengah matang.
Soalnya itu juga makanan kesukaan aku.
Kok
kok makanan kesukaan kamu sama ayahku bisa sama ya

Kamu tahu kalau papanya Rizky itu ayahku dari mana?

Ayah aku pernah cerita sesuatu sama kamu.
apa ayahku pernah cerita sesuatu sama kamu
Ayah kamu gak pernah cerita apa pun ke aku.
Cuman waktu aku ketemu papanya Rizky.
Aku baru sadar kalau dia itu mirip banget sama ayah kamu.
Tapi dia bukan ayah.
Aku Zahira. Dia memang cuma mirip.

Kenapa sih kamu yakin banget?
Karena ibu aku yang bilang kayak gitu sendiri.
Ibu, aku yakin kalau memang ayahku udah benar-benar meninggal.
Dan ya aku harus percaya sama ibu aku dong.
Tapi kejadian waktu itu.
Kalung yang pernah berada di leher kamu.
Yang Aini berikan kepada kamu.
Itu adalah pemberian Om Zaira.
Dan om itu menyebut-nyebut nama mama.
Dan dulu kan ayahnya Amira pernah pacaran sama Mama.
Harusnya nggak salah lagi.
Orang itu memang ayahnya Amira.
Bukan papanya Rizky.